Al ke toilet bentar ya, Bu ya. Bentar.
Kamu kenapa sedih?
Cerita dong sama ibu.
nyokap lo dan nyokap michelle juga terlibat
Pakai acara live segala lagi.
Kelakuan lo itu udah bener-bener bikin malu anak IPA.
Tau gak lo?
Sekarang anak IPS tuh pada ketawain anak IPA.
Ini semua gara-gara lu, Rin.
Gue gak peduli ya.
Pun buat ngasih pelajaran ke Michelle.
Eh, Rin, lo tuh gak ada capeknya ya?
Ngurusin rencana busuk lo itu.
Udah berapa kali lo tuh berusaha untuk celakain Michelle.
Lo tuh selalu gagal.
Mau sampai kapan lo kayak gini terus, Rin?
Sampai Michelle tuh nerima akibatnya, tau gak?
Dia tuh udah ngerebut Rifki dari gue.
Lo liat sendiri kan, bahkan Rifki kecelakaan juga gara-gara Michelle. Eh.
Lo denger ya?
Gue ngasih tau sekali lagi ya.
Bukan Michelle yang udah bikin Rifki kecelakaan.
Jadi semua tuduhan lo itu gak masuk akal.
Lo tuh keterlaluan banget.
Lo tau gak sih?
Sikap lo itu bakalan bikin kelas IPA terpecah belah.
Gue gak peduli ya.
Kalian bisa diem gak sih?
Gue peringatin lo ya.
Jangan pernah ganggu Michelle lagi.
Gue peringatin lo juga ya, Al.
Cepet atau lambat gue bakal bongkar kedok lo soal Michelle. Ngerti lo?
Bujuk-bujuk nyokap gue.
Kamu tuh bisa gak sih gak usah mikir jelek tentang aku?

silaturahmi beneran silaturahmi
naik gak mungkin gak ada niat apa apa kok orang aku cuman mau silaturahmi beneran silaturahmi

Mungkin gak ada udang di balik batu.
Ya emang gak ada.
Adanya udang di dalam bakwan.
Ih, garing banget.
Demi apa pun lu garing banget.
Udah, kalian gak usah ribut.
Sekarang ibu lapar.
Sekarang kita makan di restoran.
Sekarang ibu mau telepon guru kamu.
Gak usah pikir udah.
Devi, gak usah ngajak-ngajak.
udah jangan marah
Tante, anaknya bilangin dong jangan suka marah-marah mulu loh.
Ini tas gue berat ya, Mike.
Yuk sini mau aku bawain.
Jangan gitu dong.
Bisa gak sih itu kayak.
Ayo senyum, senyum, senyum. Enggak.
Saya tadi sudah berusaha menahan anak sekolah itu untuk tidak masuk ke dalam kantor.
Tapi mereka malah lari dan masuk ke dalam.
Gak becus ya kerja kamu ya.
Masa nahan 2 ABG aja kamu gak sanggup?
Iya, Bu, saya nggak becus.
Sekarang kamu keluar dari ruangan saya.
Kalau kolega saya pada tahu.
Nih, buat kalian.
Karena kalian udah ngedukung gue.
Udah Ar, ambil aja.
Rezeki gak datang dua kali.
Lumayan buat jajan.
Gue kasih tahu sama lo.
Gak semuanya bisa dibayar pakai uang, Al.
Gue ngelakuin itu, Karin, karena dari hati.
Karena gue masih punya kesadaran.
Mana kejahatan dan mana kebaikan.
Lo ngomong bisa santai aja kan?
Gak usah ngegas gitu depan gue.
Lu gak bisa bedain ya?
Apa yang gue lakukan selama ini.
Jangan selalu tentang uang, Al.
Itu yang harus lo ingat.
Si Ardi ada benernya juga sih.
Udah, habisin aja.
Gak usah terlalu dibuat tegang gitu.
Ardi kayaknya masih kesel sama gue.
Karena jabatannya sebagai wakil ketua OSIS.
Tapi gue gak akan peduli dia mau marah atau enggak.
Dia cuma butiran debu aja.
Arin gak akan berani bongkar rahasia gue.
Dia pasti tahu apa konsekuensinya.
Kalau dia berani macem-macem sama gue.
Karena gue gak akan tinggal diam.
Eh, tapi Tante, kalau misalnya kita bisa jadi keluarga nih di masa depan.
Tante tahu gak sih kalau nama kita ini ternyata sama-sama.

Lucu banget kan, Tante?
Terus nanti kalau misalnya aku punya anak sama Michelle.
Nanti mau aku kasih nama dari M juga.
Biar kita bisa nyaingin keluarga artis yang inisial dari A itu loh, Tante.
Kan keren ya.
Iya ya, tante malah gak kepikiran.
Lo bisa diem gak sih?
Gak usah mimpi, gak bakal kejadian tau gak?
Jangan galak-galak gitu dong. Nanti cepet tua.
Kak.
Kalian ditinggal kok malah berantem, jangan berantem.
Sekali-sekali kalian itu akur, bisa gak sih?
Iya nih gak mau akur, padahal kan kita nanti tuh akan menua bareng.
Jadi kita harus akur dari sekarang.
Kalau ada botol kecap, pasti yang duduk sama gue dan ibu itu botol kecap sekarang.
Kok sekarang diem? Tadi ngomel-ngomel.
Kamu gak usah kayak gitu.
Terserah dia nyebelin banget dari tadi. Gak diem-diem, heran El.
Aku lebih senang lihat Michelle ngomel-ngomel kayak gini daripada diem aja.
Michelle kalau udah diem aja tuh serem, Tante.
Gak apa-apa gitu aja, gue lebih seneng karena lebih seru daripada lu diem diem doang.
Kenapa kata-kata Mike selalu ngingetin gue sama botol kecap sih?
Apa karena gue terlalu kangen sama botol kecap?
Tan, lihat deh anaknya.
Ini sekarang diem lagi.
kamu kenapa sedih
cerita dong sama ibu

Bentar ya.
Sana.
El? El, kamu kenapa?